Sengaja. Tanti, kamu tuh gila banget ya. Bisa-bisanya kamu numpahin sup panas ke matanya.
Harus tahu hasilnya gimana. Mama harus lihat Satria.
Diem, jangan berisik. Gak bakalan ketahuan. Ya, sekarang Bapak buka mata Bapak pelan-pelan. Bapak buka mata Bapak pelan-pelan, Pak ya. Pelan-pelan ya, Pak. Ya. Kok masih gelap, Dok? Saya
Pandangannya udah mulai jelas. Iya. Ada sinar, ada bayangan. Saya udah bisa ngeliat, Dok. Iya. Ya. Nenek. Mama. Mama. Lihat saya. Udah mulai jelas, Pak.
Tuhan, Satria bisa lihat. Selamat, Sat. Selamat, selamat ya. Ngapain mereka di sini, Ma? Sat. Ma, aku nggak mau.
Lihat mereka di sini. Mama tolong usir mereka. Aku nggak
Pengen lihat mereka di sini. Sebentar aja. Gak apa-apa. Yang penting Satria udah bisa.
Bisa lihat. Pulang aja, nanti mari lagi. Dok, Saya boleh langsung pergi dari rumah sakit kan, Dok? Ya. Mau ke mana, Pak Satria? Kok buru-buru? Saya ada urusan penting, Dok. Urusan penting yang harus saya selesaikan. Boleh saja. Alhamdulillah. Nanti Pak Satria itu akan kembali ke sini lagi. Iya, ya, untuk melakukan pemeriksaan awal.
Satria ya. Bahkan masih ada serangkaian.

Dan sekarang aku bersyukur betul-betul bisa melihat kamu.
Aku sekarang udah bisa ngelihat.
Selamat ya, Sat.
Aku ikut senang.
Sekarang kebahagiaan kamu udah lengkap.
Ternyata kamu sama seperti aku bayangin ya.
Kamu itu cantik banget, Wi.
Bahkan lebih dari apa yang aku bayangin.
Kamu bisa pergi sama aku nggak?
Aku pengen ngerayain keberhasilan operasi aku ini sama kamu.
Aduh, gimana ya, Sat?
Dulu kan sewaktu aku buta, kamu selalu temenin aku ke mana pun kan?
Kamu selalu ada di sebelah aku.
Dan sekarang di saat aku bisa ngelihat, Wi.
Aku pengen merayakan ini bersama mama kamu.
Maaf, Sat. Tapi.
Keadaannya udah beda.
Tolong jawab aku.
Apa ini semua karena Andre?
Aku masih banyak kerjaan.
Aku permisi dulu.
Sebentar lagi, Wi.
Sebentar lagi aku pasti bisa mendapatkan kamu.
Aku pasti bisa merebut kamu dari Andre.
Aduh, panas.
Kagak panas. Aduh, aduh panas. Kagak.
tak tak tak

Kamu tuh gila banget ya.
Bukan mata. Tadi.
Iya, bukan matanya.
Matanya kalau nggak ketahuan.
Tapi yang ketahuan bisa kena otaknya, bisa kena dalamnya.
Kamu tuh gimana sih?
Ada apa sih?
Kok marah marah sama mama?
Bisa-bisanya numpahin sup panas ke kepalanya Satria.
Kalau sampai kulitnya mengelupas gimana?
Ya mungkin nggak sengaja kali Mama.
Udah lah, nggak usah marah-marah, Tante.
Udah gak usah cari muka.
Tetap aja basi.
Kalian, kamu.
Keluar.